Entah apa yang ada di benak NW, warga Desa Siliragung, Kecamatan Siliragung, Banyuwangi,
Jawa Timur ini. Pria berusia 40 tahun ini menikahi seorang anak perempuan berusia
Tahun secara siri. Apalagi ternyata dirinya sudah mempunyai tiga istri. Peristiwa ini terungkap.
Setelah ibu kandung korban mengetahui putrinya dinikahkan secara siri oleh orang tua angkatnya.
Pernikahan siri ini terjadi diduga karena ibu angkat korban membalas budi kepada NW yang
Membantu membiayai pengobatan dan pendidikan korban. Akibat perbuatannya, NW ditetapkan sebagai
Tersangka oleh polisi. NW dianggap melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak. Hari ini kita
Memeriksa daripada korban sesuai dengan laporan orang tua daripada korban. Dari pihak korban dan
Saksi ya, kita memeriksa.
Umur 12 tahun, benar.